Soalnya aku udah nungguin kamu dari tadi pagi.
Eh, emangnya kerupuk kulit minta tunggu?
Udah ada.
Notif nih kalau paketnya udah sampai.
Ini pasti kerupuk kulit.
Udah ngecek belum ya?
Udah dibuka belum ya?
Udah lihat belum ya sama apa yang gue kirim?
Ale ini mau beta bantu apa?
Kasih tahu sudah.
Div, lu tinggal kirimin gue beberapa foto lu yang.
Ale mau minta beta punya foto-foto unik itu buat apa, kawan?
Ale fans lagi sama beta.
Sekalian sama beta punya tanda tangan, mau kah?
Ya kalau itu nggak usah.
Gue butuh banget.
Beta punya pertanyaan barusan itu juga serius.
Jangan-jangan Ale ini mau menyalahgunakan beta punya foto.
Ale supaya ale tau ya.
Sekarang ini lagi marak-maraknya berita seperti itu, kawan.
Lo kira gue sejahat itu sama lo?
Lu pengen tahu?
Kasih tahu sudah kah?
Oke, gue kasih tahu.

Sebagai tanda perdamaian kita nih. Jadi nanti foto-foto lu tuh mau gue kumpulin.

Mengingatkan perdamaian kita, persahabatan kita, Div, gitu.
Aduh mama, ada cowok kemeja putih bikin beta.
berpesona sekali aduh kawan
Dia paling baik hati. Dia mau kasih beta.
Kawan, terima kasih banyak.
Bahaya lah, kawan. Aduh.
Makasih, makasih, tapi ini gue kecekek. Ini.
Aduh, gue kepo banget lagi sama reaksinya dia gimana.
Gak sabar besok ketemu di sekolah.
Tapi gimana reaksi dia nanti ya?
Ini kebayang nih sama gue.
Jadi pasti kalau dia marah, ini kebayang nih sama gue nih.
Kalau gue pakai helm pasti dikeplak helm gue.
Tapi daripada didiemin.
Sih.
Didiemin ngeri banget tuh orang.
Lihat besok aja gimana.
telepon aja ya
Tapi gak seru kalau ditelepon.
Lebih asli itu.
Lebih asik lihat langsung.
Kerupuk kulit, kerupuk kulit.
Gak dikasih tau lagi dari siapa.
Ini kenapa fotonya si Nadif?

dan bisa maafin semua kesalahan gue yang besar apalagi kecil
Lama-lama menyimpan.
Dendam. Gue harap lo.
Kerupuk kulit.
Bisa belajar dari.
Nadif dan bisa.
Maafin semua.
Kesalahan gue yang.
Besar apalagi kecil.
Pagi, Rara Yocin.
Lo kok pagi-pagi mukanya ditekuk gitu sih?
Opa tahu nggak Opa mau jemput siapa hari ini?
Terus kenapa pakai helm dari Dewi?
Gak usah permasalahin itu.
Yang penting itu.
Jadi pakai helmnya sayang.
Nah, kan cocok sama kamu.
Kok masih ditekuk-tekuk gitu sih mukanya, sayang?
Kau pasti kepikiran ya.
Jadi kita bisa jalan-jalan bareng, ya kan?
Bisa berduaan lama banget.
Kau pasti khawatir banget ya.
Kan kita udah janji semalam.
Kita akan saling menguatkan.
Untuk mempertahankan cinta kita.
Rara takut banget.
rara percaya sama opah
Rara percaya sama Opa.
Opa akan dampingi kamu apa pun yang terjadi.
Hubungan kita nggak boleh runtuh.
Walaupun diterjang badai sekencang apa pun.
Kita harus tetap bertahan.
Dan saling bergandeng tangan.
Udah dong, jangan sedih lagi.
Apa pun yang terjadi, Opa gak akan ninggalin Rara.
Dan Opa akan terus sayang sama Rara.
Akan terus sayang sama Rara.
Dan akan sayang terus sama Rara.
Saranghaeyo Rara.
Aduh sarangnya opa.
Ya.
Ayo berangkat.
Gue samperin Michelle ah.
Sebelum dancer boy itu yang jemput dia.
Minggir motor lo, gue mau keluar.
Oh, lu mau keluar?
Tapi bukan urusan gue kan?
Eh, gue mau keluar buruan.
Hei, pinteran dikit tuh, ada pintu sebelah kan?
lo liat mobil gua mepet banget jam satu
gua mepet banget jam satu
Gak bisa keluar.
Ya makanya dipakai otak lo.
Wah, yang bener lah.
Rese banget sih lo.
Aduh, kepala gua.
Apa sih, ha?
Lu pergi dari sini.
Diam aja di sini.
Gue juga gak mau nyuruh-nyuruh lu pergi.
Lu ngapain juga sih lagian ke sini?
nggak usah kepedean lo
Selamat pagi, kerupuk kulit. Pagi, Michelle.
Semalam mimpiin gue.
Atau
Soalnya aku udah nungguin kamu dari tadi pagi.
Eh, emangnya kerupuk kulit minta tunggu sama lo?
Gak usah ngompor.
Gue gak mau.
Sakit perut nanti.
Ini masih pagi tau gak sih?
Malah ribut coba.
Udah yuk.
Abang udah siap.
Yuk. Bareng.
Aja ya. Sel.
ini mobilnya udah ada sel
Ih, kamu tuh nyebelin banget sih. Kayak anak bayi tau gak?
Gue mau naik ojol.
Gue bentar lagi datang paling.
Udah di cancel aja.
Udah pagi-pagi udah ke sini loh.
Gue gak ada nyuruh kalian buat ke sini.
Lu diam, lu diam.
Nah, itu kan pas banget.
Emang waktu Tuhan teh manfaat.
Aduh, makasih ya, Pak.
Helmnya boleh, Pak?
Eh, sebentar, Pak.
Bentar banget nih.
Saya minta maaf banget ya.
Oh, pacar.
Ya biasa kan kalau pacaran tuh kan ada berantem.
gak ada pacar pacaran pak
biasalah semalam habis berantem
Kamu naik mobil sama aku aja ya.
Sel, kamu nggak mau Diam.
aku udah deng xem refr lagi lo

Sampai jumpa.